Aku pamit ya.
Hari ini aku last day di kantor ini.
Ya ampun, hari ini terakhir?
Semenjak aku kerja di sini.
Ya ampun, aku juga ya, Ratna.
Ada perkataan sama perbuatan aku yang kurang berkenan.
Eh, kita foto dulu yuk.
Ini kok begini begini terus yang ada.
Tambah banyak jadi.
Apa di email ya?
Ini reviewnya harus di.
Harus di print lagi semuanya.
Kalau begini terus nggak ada Catherine.
Yang ada kerjaan jadi berantakan semua.
Maaf Pak, di ruang tamu ada.
Bu Andin, Pak Amar, dan beberapa orang lain.
Yang saya nggak terlalu kenal, Pak.
Mereka bilang nggak kalau mereka mau ngapain di sini?
Katanya mau ketemu Bapak.
Yaudah, yaudah. Makasih ya.
Ada apa ya? Kenapa mereka semua ke sini?
Pak Amar ngapain datang ke sini ya?
Saya datang ke sini untuk melihat rekaman CCTV di kantor Pak Nino.
Saya sudah mendapatkan izin dari pihak kepolisian.
Ibu Andin sendiri?
Ada keperluan apa ke sini?
Kebetulan sekali ya.
Berarti kita bisa melihat sama-sama.
Ya dilihat sama-sama juga gak masalah.
Kan tujuannya sama.
Lihat sendiri-sendiri malah lama.
Lagian gak bakal dapat apa-apa juga kan?
Ya lihat bareng-bareng aja.
Mungkin aja punya sudut pandang yang berbeda kan.
ngapain anda disini
Ma.
mau ngajak cctv
Nggak salah dengar.
Nggak salah kan?
Gue berhak selidikin kasus ini.
Masih ngerasa kalau Keisha itu anak Anda?
Gak usah mimpi.
Anda gak berhak dengan Keisha.
Anda juga tidak berhak berada di kantor ini.
Atau jangan-jangan saya perhatiin.
Sepertinya Anda ini.
Yang sudah menyebabkan kecelakaan itu terjadi.
Saya pikir saat ini mari kita prioritaskan dulu.
Tentang kasus kecelakaan ini ya.
Ya, kita sama-sama datang ke sini memang untuk melihat bagaimana rekaman CCTV di kantor Pak Nino.
Mari kita kesampingkan dulu Pak Nino untuk urusan ya personal.
Ini ada sangkut pautnya dengan sabotase itu.
Gue mau selidikin kasus ini.
Gue ada di sisinya.
Dan gue gak terima.
Keisha meninggal dengan cara seperti ini.
Sampai detik ini.
Anda masih berhalusinasi.
Gak perlu harus berantem kan.
Silakan kalau mau ngecek, nanti saya bantu.
Bilang ke orang IT untuk mempersiapkan semuanya.
Jangan berani macam-macam Anda.
Keren juga nih.
CCTV yang tanggal.
Masa nggak ada sih?
Ya jelas lah hilang.
Orang semua udah gue hapus.
Mau dicari sampai kapan juga?
Nggak bakal ketemu.
Gak ada tuh maksudnya apa ya, Pak ya?
Konotasi ini beda nih.
Gak ada itu karena hilang terhapus.
Atau memang dihilangkan sama seseorang?
Coba dilihat di tanggal yang itu, Pak.
Semoga ada petunjuk lain.
Masih nggak ada juga.
Ini benar-benar semakin mencurigakan.
Kalau jejak buktinya nggak ada.
Berarti ada kemungkinan.
Ikut andil di sini.
Gue selalu lebih cepat daripada kalian.
Yaudah gini aja, kita langsung cari aja bukti di tempat lain aja ya.
Kita cari dari luar.
Mungkin ada saksi mata.
Aduh, ini apa lagi?
Semoga kita menemukan bukti yang baru dari apa yang kita cari ya.
Usia kandungan Dokter Michelle.
Sudah 4 minggu.
Dokter Michelle, apa ada keluhan?
Saya rasa nggak ada, Dok.
Malah saya nggak tahu kalau.
Ternyata saya hamil.
Soalnya nggak berasa apa-apa.
Tapi saya tetap beri vitamin ya, Dok.
Sama obat mual.
Di sekitar sini ada CCTV nggak, Pak?
Di sekitar sini tidak menggunakan CCTV, Bu.
Gak.
terima kasih ya
Ya, makasih.
Iya.
saya hanya ingin bertanya
Di sekitar sini ada CCTV nggak ya?
Wah, tidak ada, Pak.
Ya, di sini tidak ada CCTV.
Kita cari tempat lain aja.
ini siang mbak
Di banyak tempat.
Dari ruko, tempat orang tinggal.
Mereka pada nggak punya CCTV.
Tadi sebenarnya ada satu, Bu.
Tapi pas saya tanya kebetulan lagi rusak katanya.
Dari semua bukti CCTV yang sudah kita lihat.
Kita dapat menyimpulkan.
Kalau memang tidak ada buktinya.
Berarti pemeriksaan CCTV kita kali ini.
Gak membuahkan hasil ya?
Pasti nanti ada hasilnya.
Mungkin nggak sekarang, tapi saya yakin pasti nanti ada.
Kalau gitu kita kembali ke kantor.
Ya. Makasih sudah memberikan waktu ya.
Untuk melakukan pencarian ini.
Ya, nggak apa-apa.
Walaupun hasilnya masih belum ada titik terang.
Yang penting udah usaha kan.
Saya rasa memang pelakunya.
Memang sengaja sih.
Atau mungkin dia sedang mempersiapkan.
Berbagai cara supaya nggak ketahuan.
Maka CCTV mungkin dihapus sama dia.
Pelakunya sangat profesional sekali.
Untuk menutupi identitas.
Dan untuk menutupi bukti-bukti.
Canggih banget kan skenario gue.
Tinggal satu-satunya bukti.
Berarti masih ada petunjuk lain.
Petunjuk yang mana ya?
Yang dimaksud Amar.
Padahal gue harus nemuin bukti lain.
Yang dimaksud Andin dan Amar.

Sibuk cari tahu soal kematian Keisha.
Suami lo malah mepet ke mantan.
enggak enggak enggak
Enggak.
Lo gak boleh.

Lo harus tenang untuk hancurin Mbak Andin.
Abain dulu gangguan Ricky.
Sekarang lo harus fokus dulu.
Buat menghancurkan Mbak Andin.
Seperti dia menghancurkan.
untuk menghancurkan gue dengan kematian keisha
Keisha.
kenapa gak hubungin nino
Sebaiknya gue hubungin Nino.
Kamu kan mau kadoin Rena.
Nanti aku sekalian mau ketemu sama Mbak Andin ya.
Nanti biar sekalian aja kasih kadonya ke Mbak Andin, ya.
Tapi Andin baru habis dari kantor aku.
Kayaknya masih di jalan.
Ya nggak apa-apa, tapi masih bisa ketemu sama Mbak Andin kan?
Ya udah, ya udah. Terserah kamu.
Kamu kadonya taruh di mana?
Ada di rumah, di atas meja kerjaku.
Kamu ambil aja di situ ya.
Anak-anak, perhatikan Miss ya.
Hari ini kita akan mengadakan kegiatan Clean and Clear Day.
Oke, Miss akan jelaskan ya.
Jadi khusus untuk hari ini.
Kita akan menciptakan.
Kelas yang bebas dari sampah.
Nah, setiap kelas
Diwajibkan untuk menjaga.
Keindahan dan kebersihan kelasnya masing-masing ya.
Jadi sampai di sini.
Jadi nanti di setiap hari Jumat.
Akan diumumkan kelas mana.
Yang paling bersih dan tidak bersih.
Yaudah, sekarang semuanya.
Boleh keluar kelas untuk ngambil peralatan ya.
Aku mau ke kamar mandi dulu ya.
Tapi jangan lama-lama ya.
Kan kita mau bersih-bersih.
Teman-teman.
Selamat siang, Bu Andin. Ya.
Ada Bu Elsa datang ke kantor.
Dan katanya mau menemui ibu.
Atau biar saya bilang kalau Bu Andin.
Sedang tidak bisa ditemui.
Karena lagi ada meeting.
Ya udah, suruh dia masuk.

njaluk mbak yourlinda
Kan? Minta tolong.
Kamu.
ini aku pergi
Terus lo bisa.
Jauhin suami gue.
Gak usah deket-deket.
Karena gue ya.
Siapa yang mau deketin suami kamu sih, Sa?
Aku gak ada niatan sedikit pun.
Buat deketin suami kamu.
Dan satu lagi.
Kalau apa pun yang dikasih dari Nino.
Untuk lo dan anak lo.
Apa pun yang kau minta.
Tanpa harus kamu bilang.
Mbak udah ngelakuin sendiri kok.
Mbak juga maunya begitu.
Ancaman kamu ini bukan kamu beri ke Mbak.
Tapi ke suami kamu tercinta dong, Sa.
Sepertinya.
Dia kok.
Dia yang terus mendekati aku dan Reina.
Karena dia ingin sekali deket sama Rena.
Dan untuk masa pemberian.
Kau pikir mama juga gak bisa kasih?
Mbak juga gak bisa beli.
Apalagi Mas Al suami Mbak.
Sudah mempersiapkan semuanya dari jauh-jauh hari.
Untuk anak tersayangnya Rena.
Untuk nggak usah datang.
Untuk gak usah memberi.
Kalau bisa untuk gak usah ketemu lagi.
Yang pengen diomongin? Hmm? Mbak masih banyak.
Andin udah gak mau tunduk lagi.
Thank you ya buat waktunya.
Mumpung gak ada Miss Ayu.
Kita ke gudang aja yuk.
Ngapain kita bersih-bersih kayak gitu?
Itu kan kerjaan office boy.
Iya kita tuh, bukan kerjaan kita.
Yaudah, kita ke gudang aja yuk.
Kita di sini aja.
Daripada di kelas.
Iya, betul tuh.
Bukan Didi sama Dika.
Kok mereka pada lari sih kayak ketakutan?
Kecoa, kecoa, kecoa.
Itu kayak suara Aldi.
Kok dia kayak ketakutan gitu deh?
Lihat tuh, kecoanya udah kabur.
Yuk kita keluar.
Sama Didi kan tahu kalau kamu takut sama kecoa. Iya, Rena bawel. Pokoknya.
Teman-teman yang lain kalau aku takut sama kecoa.
Aku gak ngomong ke siapa-siapa.
Yaudah, kita ke
Kelas ya, Aldi.
Selamat siang semuanya.
Bisa datang ke sini untuk menjenguk.
Bagaimana keadaannya Ibu Catherine?
Kami mengerti kalau jadwal Pak Amar.
Tapi terima kasih sudah.
Menyempatkan untuk menjenguk Catherine.
Ini tapi maaf banget.
Barusan aja habis minum obat.
Apa ibu?
Ya, namanya orang baru sadar dari koma, pasti butuh penyesuaian lagi.
Tapi ya reaksinya sudah positif kok.
Catherine sudah bisa menarik bibirnya untuk tersenyum.
Reaksi matanya juga sudah bagus.
Dan otot-ototnya juga sudah mulai bisa digerakkan.
Dan sudah bisa duduk juga walaupun tidak boleh terlalu lama.
Apa pun itu menuju ke kebaikan.
Terima kasih atas perhatiannya, Pak Amar.
Sebenarnya kedatangan saya kemari, selain saya ingin menjenguk Ibu Catherine.
Saya juga ingin meminta tolong kepada semuanya.
Apa semua ini ada hubungannya dengan penyelidikan kasus kecelakaan itu?
Yang berada di dalam situasi.
Dan satu-satunya petunjuk.

dan ibu andin
Dialami oleh.
Ibu Catherine dan Ibu Andin.
Kecelakaan remblong.

telah menyebabkan kecelakaan remblong

Asa.
Kita sudah berusaha mencari bukti-bukti.
Yang bisa mengidentifikasi bagaimana pelakunya.
Bahkan kita sudah mengecek CCTV.
Tapi pelakunya sangat profesional sekali.
Untuk menghilangkan semua bukti-bukti CCTV tersebut.
Gue gak nyangka pelakunya bener-bener licik.
Dan lebih anehnya,
Rekaman CCTV di tanggal kejadian tersebut.
ketika pelaku tersebut terkunci
Makasih.
Dari itu.
Saya minta untuk semua yang ada di sini.
Untuk bisa menjaga Ibu Catherine.
Mengenai Catherine gak usah khawatir.
Pasti akan gue jaga.
Nyawa pun taruhannya.
Gak usah khawatir.
Saya percaya itu, Pak.
Sudah memperhitungkan segala kemungkinan.
Hari ini aku last day di kantor ini.
Ya ampun, hari ini terakhir?
Mohon maaf ya kalau aku ada salah-salah kata.
Semenjak aku kerja di sini.
Ya ampun, aku juga ya, Ratna.
Kalau misalnya ada perkataan.
Sama perbuatan aku.
Yang kurang berkenan.
Eh, kita foto dulu yuk.
Oke, makasih ya Mbak Catherine.
Ya, sampai ketemu lagi ya.
Nanti aku post ya. Iya.
ya udah aku pamit ya
Ini kenapa gue jadi deg-degan kayak gini ya?
Apa jangan-jangan emang karena gue jarang.
Main sama anak kecil kali ya.
Makanya gue deg-degan suruh jagain Keisha.
Si Ratna udah ngepost aja fotonya.
Berhari-hari, bertahun-tahun gue di sini, ternyata hari ini hari terakhir gue.
Ya ampun, Pak Nino. Pasti gue suruh jagain Keisha.
Ada yang mau coba kamu utarain sama kita di sini?
Sampai jumpa lagi.